Polres Takalar telah menerima 800 warga peserta vaksinasi dengan target 1 juta warga yang ikut vaksinasi. Tim Liputan CNN Indonesia.
Ini adalah situasi arus lalu lintasnya. Bisa Anda saksikan saat ini laju kendaraan dari arah Jakarta ini memang lebih mendominasi dibandingkan dengan di jalur.
Jamu menjadi salah satu yang dipercaya sebagai minuman yang mampu menangkal virus tersebut.
Little Bandung Katalog ini adalah sebuah katalog yang berisikan berbagai produk yang bisa dilakukan oleh UMKM Kota Bandung.
Setelah perawatan, saya juga diberi kesempatan untuk menjajal naik kuda tunggang ini.
Kalau di tempat publik atau di jalanan-jalanan itu ya sama saja seperti hari-hari biasa gitu.
Itu akan digantikan oleh AI dan robotik.
Dan diproses oleh UNHCR dan IOM.
Nanti potensi korupsinya sudah ada.
Yang pertama memang kalau kita bicara LHKPN sebagai instrumen deklarasi aset ya.
Nggak boleh turun dari E.
Tidak hanya wahana kecil, tetapi juga ada mini playground di dalamnya.
Pemerintah Negeri Tirai Bambu melaporkan ada 205 klaster influenza atau flu dalam sepekan.
Pemain paling berbakat di Indonesia.
Menjaga keseimbangan di hari tua.
Kita nggak dikasih gen, nggak dikasih gen badan gede, brewokan gitu kan, banyak gaya, nggak bisa gitu kan.
Tinggal bagaimana kita mengurangi dampaknya terhadap manusia.
Tetap mematuhi batas kecepatan gitu ya Mbak Ayu. Terima kasih.
Dari gue kelas 2 STM waktu itu.
Bandara di Sumatera, 5 bandara di Jawa, 3 bandara di Bali Nusa Tenggara,
Sementara kalau kita menggunakan kendaraan mobil listrik,
Dan bagaimana menyiasati waktu ibadah seperti tadi.
Jadi pilihan diaspora itu sebenarnya ya.
Tapi saya kira kalau kita lihat trajektori yang ada, semoga di 2025 kondisinya bisa jauh lebih baik.
Sementara untuk memenuhi permintaan konsumen dari sejumlah negara yang melarang telur asli masuk,
Kita nggak ngerti juga gitu kan.
Jadi tanah bengkok desa ini lebih banyak berada di Jawa.
Nah, bicara soal peran anak muda dan masa depan, kita bisa memulainya dari salah satu kedai kopi di Jakarta Selatan ini.
Fighting, I'm the underdog, man. You know everybody been waiting on that.
Hingga melakukan pengaduan secara kolektif kepada pengawas ketenagakerjaan Jawa Timur.
Film karya pelajar Banyumas, Purbalingga, Cilacap, Kebumen, dan
Ada press release BMKG juga seperti itu, dari definisi juga. Memang bisa dibilang apa yang dialami oleh
Kedelai lokal bisa diproduksi massal dengan kualitas baik meski tidak menggunakan sistem organik.
Para siswa tadinya hanya mahasiswa, sekarang juga pada siswa SMA.
Salah satu tempat yang fokus dalam pemeliharaan kuda tunggang atau equestrian.
Dan tapi itu kan saya rasa juga keputusan yang diambil untuk join dengan kita kan nggak mudah.
Usaha baru tidak dibiayai oleh perbankan.
Kalau misalnya negeri sih kalau udah smp 1, sma 1 sih kayaknya keren keren sih coach.
Pada saat Odegaard jelek, siapa yang gantinya?
Itu kalau seharga 95 atau 10.000 pun itu sudah hasil.
Dan saya merasa ya nggak tahu pandangan orang gimana.
Lu udah banyak tampil di berbagai macam ajang yang di final ya.
Harus di antara tengah-tengah.
Apalagi kalau nanti sudah.
Sampai dengan itu untuk biaya BPD.
Kalau ini nasi Madura direkomendasikan untuk diaduk.
Mungkin kalau gue secara pribadi sih, kalau saya melihatnya NFT it's the future thing yang jelas kan.
Nah, ini kalau kita lihat-lihat orang kan masih banyak yang awam soal NFT.
Jadi perubahan 3,5% itu terhadap 3% itu cukup besar.
Ya, selamat sore Rifana. Maaf karena saya kurang mendengar suara Anda.
Sudah melalui pertimbangan yang matang ya.
Nah, audit investigatif ini biasanya akan menemukan ya.
Setelah perawatan pagi, kuda-kuda akan dibawa ke lapangan terbuka.
Tetapi ini sudah sejak Desember.
Nah, dijanjikan kan setelah saya isi form.
Jadi nanti antara offline dan online itu akan.
Dan sekarang kita beralih melihat iring-iringan kendaraan dari Prabowo Subianto dan juga Gibran Raka.
Angka ini 3,5 kali lebih tinggi dibandingkan standar udara sehat yang layak untuk dihirup sesuai standar dari WHO.
Betul, betul. SMP 1 Manado, betul.
Berarti lu baru bisa akhir-akhir ini dong ngomong bahasa Indonesia? Iya.
Golongan pelanggan ini tetap diberi subsidi listrik, termasuk di dalamnya pelanggan dengan peruntukan listrik bagi UMKM.
Sebagai warga negara yang menjunjung demokrasi, kita harus menyalurkan hak suara kita pada pemilu Februari 2024 mendatang.
Terima kasih untuk waktu perbincangannya bersama kami.
Tapi ternyata konsumen tidak sadar kalau ukuran tahu ini dari produsen semakin hari semakin mengecil.
Ada sekitar 12 desa itu.
Ada sih Pak, bagus juga sih ya Pak, soalnya kan mungkin ada juga orang yang pulang belum tentu langsung ke pasar atau ada sayuran.
Jadi harapannya pemilu 2024 setidaknya ada minimal 30% secara kuantitas gitu ya.
Apakah ini cukup efektif untuk mengurangi konsumsi BBM?
Maka prioritas utama mereka, the big five, itu adalah bagaimana secepatnya go to profitability.
Kemudian kritikan dan kejanggalan.
Atau saya bisa jual lagi.
Sebelumnya Puan Maharani juga ditugaskan untuk melakukan silaturahmi politik.
Ataupun mengikuti ketiga paslon sejak dari awal dari kediaman masing-masing menuju ke venue debat di Istora Senayan, Jakarta.
Menurutku kalau emang.
Warga masyarakat Desa Semanding dan sekitarnya.
Dan jangan deket-deket, terutama di bagian belakangnya karena ntar disepak sama kuda.
Harus memperpanjang, apalagi kalau kita sedang dengan banyak kesibukan.
Kita menggunakan e-purchasing dengan MBIS Market.
Oh, sama kayak Edo juga baru 2 tahun ini kan.
Waktu itu nggak ngambil scholarship dari Amerika.
Perlu latihan dan ketelatenan saat belajar.
Komisi Pemilihan Umum menetapkan pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 2.
Tapi ya memang kemarin kita ya beruntung ya, namanya juga ini kan.
Tapi terencana mungkin kita lihat nih.
Jadi harus build up dari baru lagi.
Dan pada saat sama memikirkan negara-negara lain yang sudah duluan ke Indonesia.
Dan dari 4% itu terdiri dari warga lokal, kemudian ada warga pada orang, ada Pakistan, ada India, Malaysia, dan yang pasti Indonesia.
Tapi di sini yang sudah saya terima adalah.
Terus lu berapa lama tuh untuk adaptasi akhirnya lu bahasa Indonesia lu cukup fasih itu kapan tuh?
Kan kita punya target 1,5 derajat Celcius ya setelah masa industri.
Masih memiliki hubungan saudara.